Sabar ya, dokter sebentar lagi datang.
Dari tadi nangis terus.
Apa masih mau menyusui?
Iya. Cuma sedikit, Dok.
Kalau misalkan banyak-banyak dia muntah.
Ini tinggi, Bu.
Keisha salam dulu sama mama ya.
Sayang, jangan takut sama mama.
Mama kangen banget.
Aku gak mau masuk penjara lagi.
Aku gak mau pisah sama Keisha.
Ntar dia takut lagi sama gue.
Ya nak, bentar ya.
Aduh, aduh, aduh, aduh, kenapa sayang?
Panas banget, nak. Kamu sakit ya?
Rick, tolongin dong, Rick. Ada apa, Sa? Keisha badannya panas tinggi, jadi tolong.
Teleponin dokter ya. Ya udah, lo tenang ya.
Biar gue telepon dulu.
Rena udah siap. Aduh, cantiknya.
Cantik banget ya.
Makasih, Om Macan.
Anak cantik, sekarang kita langsung ke tempat acara ya.
Udah pada nungguin yuk.
Terima kasih. Terima kasih.
Terima kasih.
Ulang tahun ya, Lena. Selamat.
Ulang tahun ya, Rena.
Rena, kamu enak banget ya ulang tahunnya dirayain dua kali.
Yang ulang tahun hari ini.
Siapa yang tiup lilin hari ini?
Sekarang kita nyanyi untuk Reina.
Harusnya.
Aku senang, tapi.
Aku gak seneng ya?
Aku mau pulang.
Aku gak mau di sini.
Rena kayaknya kok gak happy gitu ya?
Senyum aja susah.
Kasian Rena.
Oh, tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiga. Bapak.
Bapak panggil saya?
Mobil ya, kita ke rumah sakit.
Kira-kira dia udah bicara belum sama Al dan keluarganya?
Iya, aku baik-baik aja kok.
Pasti masih sedih ya kamu, Din. Maaf ya.
Maaf kalau kamu harus tahu itu semua.
Maaf kalau kamu harus tahu itu semua.
Pasti akan berbeda kalau kamu dengar itu semua langsung dari Al dan keluarganya.
Aku juga harus tahu sebenarnya.
Ya, kamu bertanya sama Om ya.
Om hanya sekedar menjawab, Din.
Maaf ya kalau ternyata kenyataan itu sangat menyakitkan.
Kamu apa udah sempat bicara dengan Al dan keluarga perihal ini?
Aku masih menatap perasaanku.
Om sangat mengerti sekali perasaan itu.
Seandainya nanti kamu butuh apa-apa.
Kabarin Om ya.
Sakit ya sayang.
Ya.
Ya, dokter sebentar lagi datang.
Demam. Dari tadi nangis terus.
Apa masih mau menyusui?
Iya. Cuma sedikit, Dok.
Kalau misalkan banyak-banyak dia muntah.
Kita periksa dulu ya sayang.